Guna mencegah penularan hepatitis akut, sejumlah orang tua murid di Jakarta yang sekolahnya sudah menerapkan PTM.
Mengaku sudah menerima penyuluhan akan penyakit tersebut, baik dari sekolah maupun puskesmas setempat.
Meski mereka mengaku khawatir anaknya tertular, namun yakin hal itu dapat dicegah dengan memberi pemahaman kepada anak-anaknya.
Akan bahaya penyakit tersebut dan bagaimana menghindarinya.
Saya juga kasih tahu jangan terlalu banyak sembarangan untuk jajan gitu kan. Terus tukar makanan, minuman, atau misalnya teman lagi bawa makan apa atau minuman apa.
Ya berusaha untuk jangan minta.
Pemerintah mencatat berdasarkan data 22 Mei 2022, 14 kasus dugaan hepatitis akut dilaporkan terjadi di tanah air.
Apabila dirinci, 13 berstatus pending classification atau menunggu hasil pemeriksaan laboratorium.
Dan satu kasus tercatat berstatus probable hepatitis akut yang berasal dari pasien di DKI Jakarta.
Gejala hepatitis akut yang diduga lebih banyak menyerang anak-anak di bawah usia 16 tahun ini.
Sebaiknya dapat diketahui orang tua, guru, dan lingkungan sekolah untuk deteksi dini.
Penanganannya sebetulnya pasien ini sama seperti hepatitis yang sudah kita kenal saat ini ya.
Jadi kalau dia masih gejala awal tadi dengan mual, muntah, atau hanya sakit perut sampai diare,
Itu penanganannya sudah ada protapnya atau tata laksananya.
Apakah cukup dilakukan di puskesmas atau di rumah sakit umum daerah.
Tidak mesti harus disampaikan ke rumah sakit yang lebih besar.
PLT Kabiro Humas Kemendikbudristek RI Anang Ristanto menjelaskan,
Untuk mencegah penyebaran hepatitis akut, pihaknya melakukan optimalisasi perilaku bersih dan sehat di unit kesehatan sekolah atau madrasah di setiap satuan pendidikan.
yang pertama kita harus mencari penyelamatkan kemampuan untuk penyelamatkan kemampuan kita
Yaitu kita menyiapkan media komunikasi, informasi, dan edukasi.
Ini tadi sebagaimana saran dari Ibu Lis ya.
Terkait dengan hepatitis akut yang belum diketahui penyebabnya ini di sekolah.
Yang berisikan optimalisasi program sekolah sehat.
Untuk membiasakan perilaku hidup bersih dan sehat, membiasakan konsumsi makanan sehat.
Meningkatkan aktivitas.
Fisik secara rutin dan menciptakan ekosistem atau lingkungan sekolah yang sehat.
Terkait pedoman pertemuan tatap muka di sekolah, Anang menambahkan,
Pihaknya masih berpedoman pada surat keputusan bersama empat menteri.
Yang di dalamnya sudah mengatur penerapan protokol kesehatan dan mengacu pada aturan PPKM.
Tim Liputan CNN Indonesia.